Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menginstruksikan wali kota dan bupati seprovinsi DKI Jakarta.
Untuk memadamkan lampu jalan protokol, jalan arteri, dan gedung milik pemerintah lainnya.
Pemadaman ini dilakukan pada Sabtu malam ini dalam rangka kampanye Earth Hour 2018.
Dikutip dari detik.com, pelaksanaan kampanye Earth Hour 2018 ini digelar sesuai instruksi Gubernur nomor 28 tahun 2018 tentang pemadaman lampu.
Anies meminta pemadaman dilakukan pada pukul 20.30 hingga 21.30 waktu Indonesia Barat.
Selain gedung pemerintah provinsi, pemadaman lampu akan dilakukan di 7 simbol Jakarta.
Yakni Gedung Balai Kota, Monas dan air mancurnya, Patung Arjuna dan air mancurnya,
Bundaran Hotel Indonesia, Patung Pemuda, Patung Pahlawan, dan Patung Jenderal Sudirman.
Stadion Utama Gelora Bung Karno akan menjadi ikon.
Perhelatan kampanye Earth Hour 2018.
Jakarta menjadi satu dari puluhan daerah di Indonesia yang akan turut serta dalam kegiatan ini.
Selama satu jam seluruh penerangan yang ada di kompleks GBK akan dimatikan.
Kampanye global yang diinisiasi oleh WWF sejak tahun 2007 di Sydney, Australia ini.
Merupakan bentuk ajakan agar masyarakat turut menghentikan penggunaan listrik selama 1 jam setiap tanggal 24 Maret.
Tak hanya Indonesia, kampanye satu tahun sekali ini diikuti oleh 180.

Baik, dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari di kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta.
Untuk peringatan Earth Hour ini.
Teddy, apa saja agenda Earth Hour malam ini?
Apakah Gubernur dan juga Wakil Gubernur DKI Jakarta turut hadir di GBK?
Ya, selamat sore Aldi.
Saat ini saya berada di kompleks Stadion Gelora Bung Karno Senayan.
Di mana menjadi pusat perhelatan dari perayaan Earth Hour dua.
Kita tahu bersama acara ini diinisiasi atas kerjasama dari WWF.
Kemudian bekerja sama juga dengan Indonesia Asian Games Organization Committee.
Dan juga dari pihak Pusat Pengelola Gelora Bung Karno sendiri.
Itulah kenapa GBK menjadi pusat dari perayaan Earth Hour untuk 2018 ini.
Kalau Aldi lihat di belakang saya, ini adalah area pusat perayaan dari Earth Hour nanti malam.
Di mana kita tahu bersama bahwa nanti akan ada secara simbolik.
Pemadaman lampu dari pukul 20.30 sampai 21.
Dan salah satu area yang ada di belakang saya ini adalah mobil panda.
Ini adalah salah satu mobil yang mengajak masyarakat untuk lebih peduli terhadap isu-isu lingkungan.
Dan juga mengenai perubahan iklim atau climate change.
Di mana mobil ini memberikan banyak pengetahuan, misalnya ada perpustakaan.
Kemudian ada testing water untuk mengetahui kadar layak air untuk bisa dikonsumsi oleh manusia.
Selain ada mobil panda yang dipersiapkan dari pihak panitia dalam hal.
Ini WWF Indonesia.
Nanti juga pengunjung malam nanti akan yang datang ke tempat ini bisa dihibur dengan berbagai aktivitas lainnya.
Seperti tentunya concern mereka adalah mengenalkan isu lingkungan hidup dan juga climate change yang seperti saya sampaikan tadi.
Seperti yang ada di depan saya ini adalah permainan ada ular tangga.
Tapi hal-hal yang disampaikan di dalam permainan ular tangga ini yang tampak di sebelah sana adalah bagaimana mengenal.
Lingkungan, kemudian juga memelihara lingkungan agar tetap terjaga.
Selain itu dapat saya sampaikan juga tadi informasi yang kami peroleh.
GBK ini dipilih sebagai ikon baru kebanggaan nasional dan juga simbol kemajuan pola pikir masyarakat Indonesia terhadap isu lingkungan dan juga perubahan iklim.
Kita tahu bersama setelah direnovasi ini ada yang membanggakan dari Stadion Gelora Bung Karno.
Di mana lampu lampunya ini menggunakan solar panel.
Dianggap lebih hemat energi dan juga peduli lingkungan.
Kalau kita merunut ke belakang ini sudah artinya sudah selama 10 tahun, Aldi.
Perayaan Earth Hour dilakukan di Indonesia dari tahun 2009 hingga sekarang.
Informasi yang kami dapatkan ini sudah banyak sekali pihak-pihak yang terlibat dalam perayaan Earth Hour ini.
Dari 2009 sampai 10 tahun terakhir ini di Indonesia sendiri ada 67 kota yang terlibat.
Ada sekitar 1.500 volunteer yang juga dilibatkan.
Termasuk komunitas peduli lingkungan dan juga di 31 kota di Indonesia.
Selain di Jakarta sendiri, Aldi, informasi yang saya dapatkan bahwa perayaan Earth Hour untuk 2018 ini.
Juga dilakukan di berbagai tempat di tanah air, ada 60 kota di Indonesia.
Dan juga melibatkan beberapa bandara yang ada di naungan Perum Angkasa Pura I, misalnya seperti.
Di Denpasar, Makassar, Mataram, Manado, Balikpapan.
Dan juga di Biak.
Ya baik, Teddy Zuhari, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari kawasan GBK untuk Earth Hour 2016.
Terima kasih, Teddy.